Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui Dinas Kelautan, Pertanian dan Ketahanan Pangan
Menggelar operasi pasar daging murah untuk pemegang kartu Jakarta Pintar tingkat SD.
Distribusi daging murah ini dilakukan karena harga daging cenderung naik menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Warga Jakarta pemegang kartu Jakarta Pintar tingkat sekolah dasar bisa memperoleh daging murah.
Dengan atau melalui operasi pasar yang digelar Pemprov DKI Jakarta.
Ton daging sapi dan 55 ton daging ayam akan didistribusikan di kecamatan yang berada di lingkungan Provinsi DKI Jakarta.
Karena keterbatasan pasokan daging, setiap kepala keluarga hanya boleh membeli 1 kilogram daging.
Pemerintah DKI memberi subsidi sebesar Rp50.000 untuk 1 kilogram daging sapi dan Rp25.000 untuk 1 kilogram daging ayam. Ini juga sih ya lumayan ya, namanya daging lagi mahal. Terus kan ada subsidi dari pemerintah ya, lumayan lah bisa makan daging deh. Ya, sangat membantu banget gitu buat ibu-ibu yang buat KJP ya Pak ya, buat untuk juga anak-anak biar menambahkan gizi, vitamin, proteinnya juga semua.